Ya kan kalau nggak dikasih jalan.
Lu dikasih jalan.
lo kan gua hanya jalan lu anj
Gua goblok ada bilang sorry-sorrynya lu anjing.
Gue catat plat lu, gue cari anjing.
Bilang apa tadi?
Lu nantang sini turun.
Pak, sudah, Pak.
Wah.
Bawa senjata, Pak.
gua sejata pak
Pelan.
Nantang sini turun.
Gak apa-apa sebentar ya.
Ada di jalur 3 di sebelah.
Lagi dari jalur 3 itu. Dia di situ jadian saya dipukulin, sempat saya ditodongin.
Pistol di mobil itu, seperti itu jadinya.